Tim Polo Air Putra DKI Jakarta keluar sebagai juara dalam Indonesia Open Aquatic Championship.
Yang juga sekaligus merupakan ajang tes event Asian Games 2018.
Dari segi penyelenggaraan, tes event yang berlangsung selama 11 hari ini dianggap cukup sukses.
Namun ada beberapa catatan yang perlu untuk segera dibenahi.
Final polo air putra antara tim DKI Jakarta dan Jawa Barat menjadi salah satu nomor final.
Yang dipertandingkan di hari terakhir Indonesia Open Aquatic Championship 2010.
Kekuatan kedua tim yang banyak diisi oleh pemain timnas polo air Indonesia.
Membuat pertandingan berlangsung dengan sengit.
Perolehan skor pun berjalan ketat.
Setelah 4 kali 8 menit pertandingan berjalan, tim polo air putra DKI Jakarta akhirnya keluar sebagai juara.
Dengan skor akhir 12.
Tes event ini juga digunakan oleh pelatih timnas polo air Indonesia.
Untuk memantau dan menyeleksi pemain terbaik.
Yang akan tampil di Asian Games 2018.
Pelatnas Polo Air sendiri rencananya akan berlangsung mulai Januari mendatang.
After this tournament tomorrow, I will send the list of players and it will be some new players on the list. How many players? 18 players.
18 new players. No.
delapan belas pemain baru

Total, six players who will come first time.
Sebagai ajang tes event menjelang Asian Games 2018.
Penyelenggaraan Indonesia Open Aquatic Championship dari tanggal 5 hingga 15 Desember ini.
Dinilai telah memenuhi standar.
Fasilitas yang ada di Stadion Akuatik Gelora Bung Karno juga sudah dianggap sangat layak.
Namun perwakilan technical delegates dari cabang olahraga renang.
Loncat indah, polo air, dan renang artistik yang hadir di Senayan.
Memiliki beberapa catatan yang perlu mendapatkan perhatian.
Waktu sekitar 7 bulan sebelum Asian Games dianggap cukup untuk melakukan pembenahan.
Sekarang adalah loncat indah, di mana lantainya yang mungkin masih licin.
Sudah kita sampaikan juga dengan pihak pembangun dalam hal ini PUPera dan kontraktor.
Itu tadi renang juga dengan bulkheadnya itu yang harus dipindah atau ditukar ya lokasinya.
Itu juga akan kita rapatkan segera.
Karena itu yang mungkin yang hal-hal yang major menurut kita perlu segera ditindaklanjuti.
Dari segi prestasi, atlet-atlet Indonesia memang tidak dibebani target khusus di tes event kali ini.
Karena baru saja usai tampil di SEA Games Kuala Lumpur.
Namun dari cabang olahraga renang, tercipta satu rekor nasional baru di nomor 200 meter gaya ganti perorangan putri atas nama Azahra Permatahani.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.